Ya, pertama tentu kita tidak membahas angkanya berapa.
Yang penting kalau dalam pilkada menang.
Menang itu ya lebih unggul dari yang lain.
Kalau kota kosong belum kita bahas.
Komunikasi dengan partai lain lancar.
Ya, mungkin untuk menegaskan pertanyaan dari Mas Jawa Pos, Pak.
Terkait dengan koalisi, ini kan kalau Kim udah pasti fix ya.
Di luar itu kita tidak memberikan komentar.
Kalau Kofifa mungkin ada.
Itu harus dibahasnya di kantor yang lain.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.